Doni, Iqbal, Diva sama Stefani.
Coba cari tasnya sebelah sana ya, Nak ya.
Siapa tahu aja ketemu.
Nanti kalau ngeliat Tasya langsung diajak ke panti.
Dicari ya, Nak ya.
Mbak Naya, kita ke sebelah sana aja ya.
Tasya.
Kamu ke mana sih, Nak?
Tante Meli tuh khawatir banget loh sama kamu.
Ada masalah sama Pak Ferry.
Makanya dia pulang ke panti.
Ibu itu mau bicara langsung sama Pak Vero.
Tapi Tasya melarang.
Jangan bilang katanya kalau dia lagi ada di sini.
Atau gini, Bu.
Siapa tahu aja nanti dengan begitu dia mau coba terbuka dan cerita.
Tasya lagi ada di kamar.
Ya, baik.
Jangan-jangan dia kabur lewat jendela.
Soalnya ibu nggak ngelihat dia keluar dari kamar.
Ya Allah, Tasya.
Kok kayaknya lagi
Mau telepon Papa Vero.
Terus suruh Papa Vero jemput aku.
Aku nggak mau balik lagi ke sana.
Aku gak mau nyusahin Papa Vero lagi.
Tapi sekarang gimana?
Kalau aku mau pergi.
Aku harus pergi ke mana?
Aku nggak boleh cengeng.
Iya, apalagi di sini.
Kalau hujan dingin banget.
Kalau kamu kedinginan banget gimana?
Aku istirahat dulu di rumah kosong.
Ini? Banget.
Anak kecil ketabrak mobil.
Terima kasih, Pak, ya.
Semua orang tuh bener-bener.
Gak Mas Vero.
Gak anak kecil itu.
Ngapain lagi sih dia?
Maksudnya apaan sih?
Nyangkut tangannya di kantong kamu.
Masa kayak gitu aja geli.
Kamu udah gak pusing lagi, Kang?
Masih agak sedikit pusing.
Kamu tuh gak usah pura-pura deh sama mama.
Mama tahu kenapa kamu.
Pasti ada yang kamu sembunyiin nih.
Tadi Raka.
Satu.
Barusan, Pak, saya ngeliat anak kecil yang Bapak cari.
Angkat telepon dulu sebentar.

karena ciri cirinya itu mirip banget sama anak kecil yang ada di selembaran
Yang waktu itu Bapak suruh sebarin.
Sekarang kamu di mana?
Masih sama anak kecil itu nggak?
Aduh, maaf, Pak.
Baru aja jadi korban tabrakan.
Ini sekarang Pak saya masih ada di lokasinya.
Oke, baik, Pak.
Sekarang ya, Pak ya.
Aku mau pergi sebentar ya, Ma.
Ada urusan penting.
Ada apa sih, Kak?
Aku nggak bisa jelasin sekarang.
Nanti aku cerita, Ma.
Kamu tinggal di sini ya.
Ma, berangkat dulu, Ma.
Permisi, Bu Ajeng. Diana? Kamu ada apa ke sini? Ini Bu, ada yang harus saya laporin ke Pak Raka.

Coba cari tasnya sebelah sana ya, Nak ya.
Siapa tahu aja ketemu. Nanti kalau ngeliat Tasya langsung diajak ke panti.
Ayo anak-anak, dicari ya nak ya.
Mbak Naya, kita ke sebelah sana aja ya. Ayo.
Tasya.
Kamu ke mana sih, Nak?
Tante Meli tuh khawatir banget loh sama kamu.
Kok bisa ada di sini sih?
Maunya tidur kali ya.
Kasih aja deh.
Matiin aja sih handphone.
Kok kayaknya emosi banget?
Kamu tuh bisa-bisanya manfaatin keadaan untuk mendapatkan uang.
Nggak usah ngatain aku kayak gitu.
Kita sama-sama tahu.
Kita paling suka kok manfaatin keadaan, ya kan?
Mendingan kamu transfer uangnya sekarang.
Atau aku akan ngelakuin sesuatu yang gak akan bisa kamu bayangin.
Cukup ya, Billy.
Kamu jangan ngancem-ngancem aku terus.
Aku pasti akan transfer uangnya, tapi nggak sekarang.
Aku butuh waktu.
Gak pakai lama tapi ya.
Aku bakal ketemuan sama suami kamu ya.
Aduh, aduh, aduh, aduh, gimana ini?
Aku gak punya uang sebanyak itu.
Aku ambil logam mulianya Mas Vero aja ya.
Cuman itu satu-satunya cara.
Ini nama orang waktu itu pernah.
Ngomongin masalah emas.
Aku coba angkat aja deh.
Jangan Meli, please.
Gak usah lancang deh.
Gak usah cari masalah.
Aku nggak boleh pegang.
Aku nggak boleh.
Kok suaranya kayak aku kenal ya?
Jangan diem aja kamu.
Iya, suaranya kayak pernah.